Wali Kota Solo sekaligus putra Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka,
Memastikan Presiden Joko Widodo telah mengantongi satu nama calon presiden yang akan didukung dalam Pilpres nanti.
Namun Gibran enggan mengungkap ciri capres yang didukung ayahnya tersebut.
Jokowi di kawasan Senen, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Gibran memastikan Presiden Joko Widodo telah mengantongi satu nama calon presiden yang didukung dalam Pilpres mendatang.
Gibran meminta media untuk bersabar menunggu sikap politik Presiden terkait arah dukungannya terhadap nama capres yang dimaksud.
Hari ini arahnya Pak Jokowi itu belum firm ke satu capres gitu, Mas. Udah. Siapa tuh, Mas? Ciri-cirinya, Mas. Ya.
siapa itu mas
ya ntar aja ya
Sama arahannya Mas Gibran.
Saya nggak pernah memberikan arahan.
Relawannya Mas.
Sama nggak?
Ya timnya kan memang belum terbentuk.